Keinginan supporter bonek agar manajemen Persebaya Surabaya segera mendatangkan Andik Vermansah.
Diwujudkan dengan pengumpulan koin untuk Andik.
Uang yang dikumpulkan bonek ini nantinya akan diserahkan ke manajemen tim Bajul Ijo.
Sebagai bantuan uang kontrak untuk Andi.
Manajemen Persebaya Surabaya hingga saat ini masih belum bisa memastikan akan merekrut Andik Vermansyah.
Masalah nilai kontrak yang dinilai terlalu mahal disinyalir menjadi salah satu penghambat mantan pemain Selangor FA ini bergabung dengan tim Bajul Ijo.
Menyikapi lambannya manajemen Persebaya merekrut Andik Vermansyah membuat Bonek melakukan penggalangan koin untuk Andik.
Bertempat di Warung Kopi Pitulikur, Surabaya.
Sebuah tong besar disiapkan untuk menampung uang sumbangan bonek.
Bonek berharap dengan pengumpulan koin ini bisa membantu mengurangi beban manajemen soal nilai kontrak Andik Vermansyah.
Menurut Bonek, Andik Firmansyah harus dipulangkan.
Ke Persebaya karena merupakan ikon Persebaya Surabaya.
Pengumpulan uang koin untuk Andik ini sendiri sudah dimulai sejak 2 minggu yang lalu.
Rencananya akhir minggu ini.
Pengumpulan uang akan dihentikan dan seluruh uangnya akan diserahkan ke manajemen Persebaya Surabaya.